Minggu lalu ada 7.900 kasus Omikron.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menyebut minggu lalu jumlah negara yang memiliki kasus Omikron mencapai 97 negara dengan total 62.342 kasus.
2 pekan sebelumnya, Omicron terdeteksi di 72 negara dengan total 7.900 kasus aktif.
Jumlah kasus varian Omicron terbanyak saat ini dipegang oleh negara di Eropa, yaitu Inggris sebanyak 37.000 kasus.
Disusul Denmark 15.000 kasus, lalu Norwegia 2.000 kasus. Menyusul Afrika Selatan 1.300 kasus dan 1.000 kasus di Amerika Serikat.
Juga sudah terbukti sekarang bahwa kemampuan netralisasi virus pasca infeksi dan imunisasi menurun.
terhadap Omicron dibandingkan varian lain.
Ada kemungkinan besar bahwa beberapa orang yang sudah divaksinasi lengkap maupun booster tetap tertular Omikron.
Di Indonesia kita sudah sampaikan bahwa ada office boy yang kena.
Nah, sekarang kita sudah bisa mengkonfirmasi bahwa tenaga kebersihan tersebut kenanya pada tanggal 8 Desember.
Berasal dari pelaku perjalanan luar negeri, seorang wanita Indonesia yang datang pada tanggal 27 November dari Nigeria.
Jadi sudah terbukti bahwa semua kasus yang ada di Indonesia adalah imported case, kasus yang masuk dari luar negeri.
Tiga WNA asal Tiongkok yang sebelumnya berstatus diduga terpapar Omikron kini dinyatakan
Negatif dari hasil pemeriksaan whole genome sequencing dan retest di Litbangkes Republik Indonesia.
Mereka masih dikarantina di Rumah Sakit Lapangan Kitawaya, Manado pada Senin 20 Desember 2020.
Tiga WNA asal Tiongkok ini tiba di Bandara Samratulangi, Manado pada 7 Desember lalu.
Dan dinyatakan probable varian Omicron pada 16 Desember 2020.
Sementara 126 kontak erat ketiga
WNA tersebut masih dikarantina di dua hotel di Kota Manado.
Tiga WNA ini dalam kondisi tanpa gejala, namun masih akan menjalani pemeriksaan lanjutan sebelum selesai masa karantina.
Tim Liputan CNN Indonesia.